Dan lo pikir gue bakal tertarik sama cewek kayak lo?
Sadar dong, rubah sikap lo.
Guys, aku mau cerita tentang pangeran yang lakuin apa ke gue.
Satu hal lagi.
Gak semua yang lo alamin harus lo share di social media.
Bu, saya tuh mau minta maaf banget ya, Bu.
Kebetulan mesin saya ini kan rusak dan saya tuh belum ada biaya.
Gimana kalau ibu buru-buru, bahannya saya ambil, saya balikin.
Ibu cari penjahit yang lain dulu.
Suara ibunya Putri seperti gak asing buat aku.
Tenang aja, saya nggak buru-buru kok.
Jadi saya tunggu sampai mesin jahitnya selesai aja ya.
Oh gitu. Aduh, makasih banget ya, Bu. Makasih banget udah bisa ngertiin.
Iya, sama-sama. Yaudah nanti kalau udah jadi, Ibu kabarin saya aja.
Iya, kalau udah ada kabar mesin saya atau apa.
Ya udah, saya pamit dulu ya.
Maaf ya Pak, jadi nunggu.
Iya, nggak masalah, Bu, nggak apa-apa.
Baik, kalau begitu silahkan lanjutkan pekerjaan Ibu.
Sekali lagi saya ucapkan terima kasih, Bu, ya.
Sekarang aku tahu harus kasih apa sama ibunya Putri untuk membalas budinya.
Pangeran, lo jelasin ke gue, ini apa?
Buat apa gue jelasin ke lo?
Lagian siapa yang berani videoin gue?
Lo kan cowok yang lagi deket sama gue.
Jadi apa pun yang lo lakuin pasti diperhatiin sama netizen.
Secara gue kan selebgram terkenal.
Lagian si cewek asongan itu ganjen banget sih sama lo.
Lo juga tadi datang ke kampus kenapa sama dia?
Lo udah permainin kesabaran gue, tau gak?
Jangan sembarangan kalau ngomong.
Lihat aja, gue bakal bikin si cewek asongan itu gak betah di sini.
Gue bisa lakuin lebih daripada yang lo lakuin ke dia.
Dan lo gak boleh deket sama siapa-siapa, 'cause you're mine.
Apa lo bilang? Gue gak salah dengar.
Lo sadar diri dong.
Lo itu cuma cewek manja yang ngandelin bokap lo.
Dan lo pikir gue bakal tertarik sama cewek kayak lo?
Sadar dong, rubah sikap.
Lo.
Gak usah sok kaget deh.
Guys, aku mau cerita tentang pangeran yang lakuin apa ke gue.
Satu hal lagi.
Gak semua yang lo alamin harus lo share di social media.
Lo pikir mereka peduli?
Lo itu cuma bahan hiburan doang buat mereka.
Pokoknya lo harus datang ke my birthday.
Ada masalah apa sama Mel?
Tuh kan, Ci, gue bilang juga apa?
Mel itu mending sama gue.
Tapi Mel gak suka sama cowok yang rambutnya dikuncir.
Ran, lo belum jelasin apa-apa lo ke kita.
Tentang lo tadi pagi ketemu Putri.
Gue sebagai sahabat lo cuma berharap.
Kalau lu gak terlibat masalah apa pun lagi sama Putri.
Saya bersedia sebagai penjamin pangeran, Pak.
Karena saya tahu dia itu anak baik.
Apa yang dilakuin nyokap usus goreng ke gue.
Kebalikan sama apa yang udah gue lakuin ke usus goreng.
padahal gue udah bilang ke dia
Padahal gue udah bikin usus goreng hampir keluar dari kampus ini.
Tapi nyokap usus goreng, kenapa setulus itu mau bantuin gue?
Woi, lu yakin gak mau jelasin?
Bye.
Gue kecewa sama papa.
Pangeran kok makin deket ya sama si cewek asongan itu?
Ada apa sih sebenarnya sama mereka?
Selamat siang semuanya.
Oke, mata kuliah kemarin kita lanjutkan.
Saya boleh izin keluar sebentar?
Ada yang telepon saya penting.
EO yang ngurusin ulang tahun saya.
Mending lo jauh-jauh deh dari pangeran.
Biar nanti lo gak ngalamin kejadian yang aneh-aneh lagi.
Iya, tenang aja, Cit.
Batu bata juga udah gak sekeras itu kok sama gue.
Ya walaupun tetap nyebelin.
Tapi gue pengen tahu deh.
Hubungan lo sama pangeran udah sejauh apa sih?
Ya kan video lo sama pangeran yang lagi pelukan di rumah sakit udah viral di media sosial.
Al.
aku nyari banget

Lo sama pangeran udah kayak cerita di novel, tau gak?
Awalnya marahan mulu. Nggak taunya di akhirnya malah jadi deket.
Ih, apaan sih lo?
Gak ada hal lain yang lebih penting daripada gosip.
Ih, si Rizky aneh banget deh.
Lo tau gak, Put? Dari kemarin si Rizky tuh senewen nyariin lo.
Sekarang malah uring-uringan.
Gue susul dulu ya.
Gue ngomong berdua dulu ya sama Rizky. Gak apa-apa kan?
Udah, oke.
Rizky tunggu, Rizky.
Lo kenapa sih?
Lo keganggu sama omongan Citra?
Gue perhatiin ya, setiap kali Citra atau gue bahas-bahas pangeran, lo pasti kelihatannya gak suka. Kenapa?
Emang lo suka dihubung-hubungin terus sama pangeran?
Ya bukan itu maksud gue, Ki.
Gue cuma ngerasa lo kayak ada masalah sama pangeran.
Pangeran emang bermasalah sama hampir semua mahasiswa di kampus.
Gue rasa lo belum sepenuhnya tahu tentang Pangeran, Ki.
Pangeran itu bisa jadi sekeras batu bata.
Karena dia gak dapet kasih sayang dari seorang ibu.
Papanya juga sibuk banget.
Lo jangan lupa gimana pangeran berusaha keluarin lo dari kampus.
Dan gue gak bakal biarin lo ditindas lagi sama pangeran.
Sampai jumpa.